Kenapa sih?
Kamu kok ceria banget?
Kak, aku pengen terima kasih banget sama kakak.
Aku seneng banget udah bisa curhat sama kakak.
Ternyata semua yang kakak saranin tuh bener.
Jadi yang kakak bilang katanya Mas Randy itu mungkin cemburu atau apa itu bener, Kak.
Mas Randy pergi dari taman karena dia ngeliat aku sama Pak Nino.
Terus dia jadi gak enak gitu.
Terus gimana sekarang?
Ya ampun, jangan-jangan mama sakit itu karena diteror, Mas.
Sebenarnya karena teror itu jadi agak mengganggu psikis dan mental mama.
Kayaknya Om punya ide untuk taktik menangkap peneror itu.
Ih.
Aku tawa.

kalau gabung anak buka
Di, kok dia bawa spray buat apaan?
Buat pegangan kita turun.
Ih, ini seru.
Ini tuh ngingetin Neneng.
Zamannya Neneng backstreet sama mantan Neneng yang atlet panjat tebing.
Gak sia-sia Neneng mendalami hobinya.
Manjat lah.
Udah siap nih.
Neneng duluan ya.
Jadi ntar Neneng jagain Elsa di bawah biar nggak jatuh, ya.
Sendalnya taruh aja di bawah.
Sendalnya buang.
Neneng tunggu di bawah ya.
Tenang aja, Neneng udah biasa.
Kamu terakhir ya jagain Elsa dari aku.
Enggak, saya bisa kok. Hati-hati. Hati-hati.
Aku tangkep. Aku tangkep berhasil. Ces, ayo Ces buruan. Ntar keburu partinya kelar tahu.
Loh, kok nggak bisa dibuka?
Saya dikurung. Tolong! Tolong! Tolong! Saya dikunciin!
Udah susah kebaya aku. Ayo cepetan, udah angkat aja rok.
Lo kok nggak ada orang? Tolong, Pak, saya di sini. Ya ampun, iya, tunggu, tunggu. Aku bukain.
Saya dikunciin sama mereka. Mereka mana?
Jangan-jangan mereka kabur ke sana.
Yaudah, yuk kita cari sana.

Lompat.
Tolong, tolong, ada pasien kabur. Tolong.
Dokter Lisa, gawat, dok.
Ada apa, Sus?
Elsa, Neneng, dan Jessy kabur, dok.
Sekarang lagi dikejar pegawai lapas.
Dan suster-suster yang lain.
Iya dok, tadi Mbak Jessica bilang hari ini akad nikah dia.
Dia maksa mau keluar.
Saya coba bujuk dia untuk masuk ke kamar.
Pas di kamar, mereka nyuruh saya ganti baju untuk jadi bridesmaid.
Eh, waktu saya ganti baju di kamar mandi, saya dikunciin.
Mereka semua kabur lewat balkon pakai spray.
Ya Allah, yaudah sekarang kamu bantu cari mereka.
Saya harus segera telepon Pak Irfan.
HP Pak Irfan nggak aktif lagi.
Saya harus telepon Pak Surya.
Saya setuju dengan rencana Om.
Tersusun dengan rapi.
Saya setuju dengan rencana Om.
Tersusun dengan rapi.
Terima kasih banyak sarannya, Om.
Iya Om, makasih banyak loh.
Udah mau dibantu sejauh ini.
Ya, kita kan keluarga, Din.
Selain Jesse, siapa lagi sih aku punya?
Sekali lagi, thank you, Irfan ya.
Such a good person.
Thank you for that.
Sama-sama, Mbak Rosa.
Bu, ini Kiki bawain cemilan untuk semuanya.
Terima kasih ya, King.
Makasih ya, Ki.
Aduh, baterai habis.
Tapi gak ada yang urgent kok.
Nanti aja di charge.
Kita berangkat sekarang.
Ma, berangkat dulu ya.
Kamu juga baik-baik ya.
Kita berangkat ya.
Sembuh ya, Mbak, ya. Oke.
Aldebaran udah pergi dari rumah.
Ada apa, Dok?
Saya ingin memberitahukan Pak Surya.
Kalau Bu Elsa kabur dengan Jesse dan Neneng.
Kok bisa, Dok?
Terus gimana, dok?
Untuk saat ini pihak kami sedang mencari mereka, Pak.
Nanti kami kabari lagi.
Terima kasih ya, Dok.
Dicari sampai ketemu, dok.
Kami akan berusaha semaksimal mungkin.
Misalnya Bu Elsa kembali ke rumah.
Tolong hubungi kami segera.
Terima kasih, Dok.
Ada apa, Pa?
Barusan dokter Lisa telpon, kasih tahu.
Elsa kabur dari RRJ bersama teman temannya.
Ya Allah, ya Rabbi.
Ya udah kalau gitu kita langsung ke Bandung sekarang.
Kita harus cari dia juga dong.
Iya, kamu gak usah panik. Kita
Kita ke Bandung ya.
Kamu jangan panik.
Kita ke Bandung sekarang. Sekarang.
Iya, ke Bandung sekarang.
Pak, ada pasien kabur 3 orang.
Cepet cari mereka.
Kenapa mereka bisa kabur?
Mereka turun dari balkon.
Sekarang kita nyebar.
Kita cari mereka ke berbagai arah.
Cari sampai ketemu.
Pak Irfan bisa marah besar kalau Jessica kenapa-napa.
Kalau gitu, ayo kita cari.
Tapi seru tau.
Ini tuh ngingetin Neneng waktu syuting film bareng Jim Sanders.
Judulnya Kejar Daku Kau Capek Sendiri.
Adi nungguinnya di mana?
Aku yakin nih Adi pasti nyasar.
Aku juga gak tahu lagi ada di mana.
Pasti keliling-keliling deh nyariin aku.
Terus kita naik apa ya?
Kalau kita ngumpet aja dulu gimana?
Tuh, tuh.
Depan tuh ada resto.
Ya, ngumpet sana aja.
Bayarnya pakai apa?
Tinggal sebut nama Neneng pasti gratis.
Ayo buruan masuk.
Anggap aja rumah sendiri.
harusnya nek adi

nanti nanti kita jumpa
Alhamdulillah ya no.
Mudah-mudahan semua berjalan lancar.
Semoga kamu secepatnya dapat donor ya, sayang.

No, itu hadiah dari kamu buat Rena.
Kok nggak dimasukin koper?
Kan capek bawanya begitu.
Gak usah, Ma.
Takutnya nanti kenapa.
aku mau langsung kasih ke rena

Oh ya. Ini HP kamu udah Mama aktifin, nanti takut ada telepon masuk soalnya.
Ada telepon masuk.
Oh, itu Papa Surya yang telepon kamu, sayang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, No.
Papa baru dapat kabar dari dokter Lisa dari rehabilitasi Harapan Kasih.
Papa belum tahu alasannya apa Elsa kabur.
Tapi ada kemungkinan besar ini ada hubungannya dengan kangennya dia sama kamu, No.
Papa mau minta tolong sama kamu.
Tolong kamu ke Bandung, bantu cari Elsa, ya.
Minta dia balik, no.
Mungkin kalau kamu yang bilang, dia akan nurut sama kamu.
Oke, Pak, nanti aku coba omongin sama orang tua aku ya, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sabar ya, Ma. Tenang aja, Ma.
Papa Surya minta aku ke Bandung.
Mudah-mudahan kalau aku ketemu Elsa aku bisa bujuk.
Mungkin Elsa mau kembali, Pak.
Ya udah kita berangkat sekarang ke Bandung ya.
Kita berangkat sekarang, sayang, ya.
Ya udah, ayo. Pelan-pelan ke sana, ke kiri saya.
Mbaknya cantik-cantik banget.
Pada mau ke mana sih?
Terus Elsa yang jadi bridesmaid.
Kalau Neneng itu bridesmaid sekaligus pengisi acara.
Oh gitu ya?
Saya permisi ya.
Kayaknya kelamaan deh kalau kita makan dulu.
Nanti adinya keburu pergi lagi.
Jessica, please, kita itu harus makan.
Supaya
Kemarin kita itu sempurna.
Dimakan, jangan diaduk-aduk doang.
Kan lagi hamil, harus makan yang banyak.
Makan.
Jess, makan Jess.
Ada suster.
Pak, maaf tumpang tanya.
Lihat pasien gak tiga orang dari rumah rehabilitas jiwa yang lewat sini?
Soalnya mereka kabur, mereka pakai baju dress.
Ya udah Pak, makasih ya Pak.
Udah pergi, udah pergi.
Yaudah, kita pergi sekarang aja yuk. Tunggu, tunggu, tunggu.
Jangan pergi sekarang. Tunggu mereka jauh.
Kalau kita keluar sekarang, yang ada kita ditangkep.
Tuh Elsa pinter. Mendingan sekarang kita makan dulu.
Sayang tahu nih masih banyak.
Seru ya, Nak?
Hmm.
Kita jangan nunggu di sini. Kita.
Kita duduk di situ aja yuk.
Tapi makanannya boleh dibawa nggak?
Enggak, udah yuk, yuk.
Ih, kayaknya Neneng kebanyakan makan deh.
Neneng harus olahraga nih besok.
Jangan sampai baju-baju Neneng yang buat manggung ntar gak muat kalau Neneng gendut.
Yaudah yuk jalan lagi yuk.
Aku udah kangen banget sama Adi.
Ayo kita cabut sekarang aja.
Mbak, tunggu, Mbak.
Oh, semuanya berapa?
Bayarnya di sini ya.
Iya, tapi berapa?
Ah, gini, kan biaya endorse-nya Neneng itu 15 juta.
Resto ini Neneng kasih gratis.
Ntar Neneng pasang di Lovagram Neneng selama satu minggu.
Mbak, mbak, tunggu, Mbak.
Aduh, apaan lagi sih?
Belum dibayar ini. Gimana bayar dulu?
Ih, bayar-bayar terus, ntar aja belakangan repot.
Mbak tunggu.
Mbak, tunggu, Mbak.
Ya Bapak nggak boleh pergi kalau belum bayar.
Dia lagi apaan sih, Mbak?
Tadi kan saya udah bilang ini tuh endorse.
Mbaknya sih mainnya kurang jauh, kerja mulu.
Ada apa ini?
Ini Pak, mereka udah makan tapi belum bayar.
Wah, gak bener nih. Bayar dulu dong, Mbak.
Iya Mbak, bayar dulu. Kalau Mbak nggak bayar, nanti saya yang disuruh nombokin.
Susah, soalnya dia gak kenal Neneng.
Cupu sih kuper ya.
Mbak, orang-orang di muka bumi sampai kaki bumi semua tuh.
Gak tahu sih dia.
Pas banget ada resto di sini.
Gue makan dulu deh.
Kayaknya dia stres deh.
Pasti mereka pasien-pasien rehabilitasi yang kabur nih.
Soalnya tadi ada suster yang nyariin.
Nah, bener nih bertiga.
Yaudah yuk kita bawa aja ke sana.
Oh iya, kalian bertiga ikut kami. Mau ke mana?
Lepasin gak?
Maaf ya.
Udah.
Sebentar, sebentar, Pak, Pak.
Ini ada apa ya?
Ini Pak, mereka makan di restoran kami tapi mereka belum bayar.
Dan sepertinya mereka pasien rehabilitasi jiwa yang kabur, Pak.
Ricky, kebetulan kamu ke sini.
Tolongin kita dong, kita mau dibawa nih sama mereka.
Mas, Mbak, maaf ya, mereka ini keluarga saya.
Jadi biar saya yang bayar tagihan mereka ya.
Totalnya 325.000, Pak.
Nih, ambil aja kembaliannya.
Makasih ya. Makasih, sama-sama.
Papanya Elsa ini keren banget, bikin Neneng melting.
Kalian ngapain di sini?
Mau nganterin Jessica ke acara nikahannya.
Tadi gue denger security bilang mereka dicariin sama suster-suster.
Berarti mereka kabur dong.
Ya gak sih?
Kita dianterin aja sama kamu ke acara akad nikahnya Jessica.
Iya, soalnya Adi juga udah pasti nungguin lama banget dari tadi.
Nenek juga mau sholat.
Soalnya di sana.
Kalau gue nolak, nanti mereka malah makin jauh kaburnya.
Nanti dia bisa kena masalah sama kepolisian kalau ketahuan kabur.
Yaudah, biar gue antar ya.
Kita jadi pergi.
Kat, kenapa sih?
Kamu kok ceria banget?
Kak, aku pengen terima kasih banget sama kakak.
Aku seneng banget udah bisa curhat sama kakak.
Ternyata semua yang kakak saranin tuh bener.
Jadi yang kakak bilang katanya Mas Randy itu mungkin cemburu atau apa itu bener, Kak.
Mas Randy pergi dari taman karena dia ngeliat aku sama Pak Nino.
Terus dia jadi gak enak gitu.
Terus gimana sekarang?
Ya, alhamdulillah sih.
Sekarang udah baik-baik aja.
Baik banget malah.
Ya syukur dong kalau gitu.
Kakak ikut seneng dengernya ya.
Eh, tapi lain kali kalau misalkan kamu ada masalah salah paham kayak gini.
Kamu jangan sedih atau bete dulu ya.
Kamu pahami dulu masalahnya ya.
Kak, doain ya semoga perjalanan cintaku kali ini berjalan dengan lancar.
Selancar perjalanan cinta kakak sama Kak Angga.
Udah happy dong sekarang berarti?
Aduh, aku seneng banget.
Makasih ya udah mau bantuin teman-teman aku.
Iya, Pak, Neneng juga mau terima kasih.
Ntar yang masalah bill di resto, Neneng bayarnya pakai endorsement aja ya.
Opa mau nggak Neneng iklanin di Lovagramnya Neneng buat cari jodoh?
Lumayan tahu, siapa tahu ketemu jodohnya di
Udah gak usah.
Nggak usah diganti.
Sekarang kita ke mana?
Ya ke akad nikah aku sama Adi dong.
Ya pokoknya di masjid ya, di masjid.
Jessy mau nikah. Papa sama Ovan.
Lagi ada urusan, sayang. Kok ngajak aku?
Aku kan asistennya papa. Iya, lain kali.
Saat ini lagi.
Itu punya.
Kerjain ya kan?
Besok diperiksa sama Miss Erina.
Kerjain PR ya, Mah.
Ya udah sekarang itu kalau gitu.
sekarang kita ngerjain ya
Ya udah, Ma aku ke kamar Rena dulu ya. Bantuin.
Udah selesai makannya?
Udah kenyang. Udah.
Tadi kan.
Jadi datang kan, Bu?
Kamu gak usah nakut-nakutin saya.
Tapi kalau ibu nggak datang,
Hidup ibu akan selalu dipenuhi dengan.
Datang saja dulu.
Sepertinya anak ibu sedang keluar.
Jadi nggak salah dong kalau kita.
Percepatkan waktu pertemuan kita.
Jam 7 ya, Bu.
Tahu dari mana kamu?
Saya tahu semua tentang keluarga Ibu.

Lindungilah aku dan keluargaku.
Emang Bu Rosa mau ke mana?
Saya ada urusan sebentar ya, mau pergi sebentar.
Tolong. Tapi kan Pak Bosnya lagi pergi, Bu.
Saya sudah bilang sama Aldebaran.
Oh iya, Pak Boim?
Kok ibu dibiarin pergi sendiri?
Ya, namanya juga bos sayang Kiki.
Lagian katanya Bu Rosa juga udah izin sama Pak Bos.
Perasaan Kiki ndak enak ya?
Ini ya manisnya.
Jangan lupa kalau menulis I.
Harus ada titiknya di atasnya.
Lagi, lanjutin lagi.
Iya Ki, masuk aja nggak dikunci.
Kiki jadi cemas.
Bukannya ibu nggak boleh pergi sendirian ya?